Keberadaan belanja daring atau online shop akhir-akhir ini menjadi sorotan sejumlah kalangan.
Online shop dianggap menjadi penyebab sepinya toko konvensional dari pelanggan.
Seperti yang terlihat di Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Ketua Ikatan Pedagang Pasar Indonesia atau IKAPPI mengatakan,
Meredupnya perdagangan tradisional atau toko konvensional sudah menjadi perhatian mereka beberapa tahun terakhir.
Pemerintah pun dinilai kurang sigap dalam mencegah terjadinya hal ini. Kematian pedagang pasar tradisional tinggal.
Menunggu waktu. Karena apa? Tidak diimbangi dengan pendampingan, penguatan, termasuk penguatan macam-macam, penguatan edukasi tentang bagaimana berjualan yang baik, dan penguatan produknya. Di Tiongkok itu ada keberpihakan pemerintah untuk melakukan penguatan dari sisi produksi, besar-besaran bahkan.
Dibantu, disupport, dimodali, dan seterusnya, didukung dan seterusnya.
Tapi di kita tidak.
Tidak hanya itu, kehadiran social commerce atau toko online di platform media sosial.
Juga dinilai merugikan usaha mikro, kecil, dan menengah.
Atau UMKM offline maupun UMKM online yang terdaftar di marketplace.
Harga yang ditawarkan pada social commerce tersebut sangat murah.
Barang murah ini pun diduga merupakan barang impor dari Tiongkok.
Yang memang memiliki biaya produksi jauh lebih rendah dibandingkan Indonesia.
Setahun terakhir kita merasakan bahwa barang-barang yang dulunya itu marginnya masih tebal.
Kayak gitu ya.
Setahun belakangan ini banyak sekali barang-barang sejenis itu yang
Harganya itu jauh di bawah kita.
Akhirnya mau tidak mau ya kita harus menyesuaikan.
Dan itu menggerus laba kita, Mbak.
Keluhan ini ditanggapi pemerintah dengan membuat draft perubahan Peraturan Menteri Perdagangan atau Permendagri.
Nomor 50 Tahun 2020.
Draft tersebut akan mengatur pembatasan harga barang impor yang akan dijual di Indonesia.
Selain itu, marketplace juga akan dilarang menjadi produsen barang.
Penetapan minimal unit cost ya, minimal harga.
Di komoditi-komoditi yang dijual itu minimal 100 US dollar per unit.
Tapi bukan per transaksi, tapi per unit.
Jadi itu yang boleh di.
Kemudian yang kedua adalah adanya positive list.
Yang kedua ada positive list, kemudian juga adanya larangan bahwa marketplace itu bertindak juga sebagai produsen.
Tidak hanya itu, para pemilik toko online juga nantinya wajib melakukan pemenuhan standar.
Di mana barang-barang yang dijual harus memenuhi standar.
Contohnya Standar Nasional Indonesia atau SNI.
Pemerintah juga mendorong semua marketplace untuk mengutamakan perdagangan dalam negeri.
Dan bermitra dengan pelaku UMKM.
Gita Miningrum, Fordantoro Bimantoro, Jakarta.